Kita beralih ke informasi lain, 3 hari pasca banjir dan longsor serta terputusnya jembatan Cipatujah di Kecamatan Cipatujah, sejumlah desa masih terisolir.
Warga berharap agar perbaikan jembatan segera dilakukan agar mereka dapat kembali beraktivitas.
Kiki Haryadi, produser lapangan CNN Indonesia, memiliki liputannya untuk Anda.
Hingga Kamis sore, pembuatan jembatan Bailey belum juga dilakukan karena masih dalam proses perancangan Kementerian PUPR.
Akibatnya 5 desa di Kecamatan Cipatujah, yakni Desa Ciandum, Ciheras, Cipanas, Pametingan, dan Sukahurip masih terisolir.
Salah satu cara untuk kemudian bisa menjangkau 5 desa yang terisolir di Kecamatan Cipatujah tepat di belakang saya ini adalah menggunakan perahu karet untuk menyeberanginya.
Saya bersama dengan tim gabungan BPBD, Basarnas juga TNI Polri akan menyeberang untuk melihat bagaimana kondisi 5 desa yang terisolir di sana.
Sementara itu tim dari BPBD, Basarnas, serta TNI Polri melakukan pemantauan kelima desa.
Yang terisolir menggunakan perahu karet pada Kamis siang.
Ini adalah salah satu cara yang kemudian bisa menjangkau 5 desa yang terisolir, meskipun ada memang jembatan gantung yang berada di titik lain.
Tapi memang kondisi dari jembatan gantung ini tidak cukup baik untuk dilewati, sehingga memang salah satu cara yang paling tepat ataupun aman adalah menggunakan perahu karet.
Berhubung saat ini cuaca sedang bagus dan juga sedang bersahabat, kita akan coba lihat dan juga bagaimana telusuri 5 desa yang terisolir di Kecamatan Cipatujah yang tepat berada di belakang saya ini.
Banyak aktivitas yang dilakukan oleh warga di Desa Ciandum.
Mereka hanya melakukan upaya pembersihan pasca banjir terjadi, dibantu oleh sejumlah relawan.
Saya berada di Desa Ciandum, satu dari 5 desa yang terisolir di Kecamatan Cipatujah dikarenakan jembatan Cipatujah yang putus.
Desa ini merupakan desa yang paling sulit untuk mengakses ke mana pun.
Jika akan menuju pusat Kecamatan Cipatujah, mereka kesulitan dikarenakan jembatan yang putus.
Begitu pula jika mereka akan mengarah ke Garut, jarak waktu ataupun jarak tempuh pun cukup jauh.
Kegelisahan dirasakan oleh Tono, seorang warga desa Ciandum, RT 1, RW 1, pasca putusnya jembatan Cipatujah.
Sudah 3 hari ia tak bekerja sebagai kuli bangunan di salah satu proyek di pusat kecamatan.
Ia merasa kebingungan untuk beraktivitas karena terputusnya jembatan.
Bahkan, untuk mendapatkan makanan pun sulit karena jarak yang jauh jika menjangkau wilayah Garut.
Kesulitannya karena jembatan putus ya.
Jembatan putus jadi ya susah jalan, nggak ada jembatan alternatif apa sekarang ya.
Kalau sekarang sih.
Jadi kerja terputus aja, soalnya saya kerja kan di seberang.
Di titik ini, ke mana yang paling dekat bisa mendapatkan makanan?
Kalau dari sini ya agak lumayan jauh sih kalau cari makanan.
Ke arah Garut berarti?
Ke arah Garut, ya, sebelah sana.
Kayak apa namanya, bahan bakar juga susah kan.
Sekarang 15.000 per liter.
Kekhawatiran yang sama pun dirasakan oleh Cuyi, seorang ibu rumah tangga di desa Ciandum ini.
Ia mengaku persediaan pangannya semakin menipis.
Ia berharap bantuan berupa makanan dan pakaian segera didistribusikan.
Susah makan, susah nggak ada listrik tadinya ya.
Terus sekarang udah listrik udah jalan, kari makannya belum, soalnya jalannya nggak bisa putus.
Ya saya harus kepengen dibantulah, jangan lama-lama gitu.
Soalnya saya udah kepengen dibantu, ini semua juga susah.
Pendistribusian makanan dan kebutuhan pokok lainnya.
Terus dilakukan oleh BPBD Kabupaten Tasikmalaya.
Kiki Haryadi, Kabupaten Tasikmalaya. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes.